Demokrat masih belum memutuskan sikap politiknya terkait capres dan cawapres yang akan diusung. Yang kita ketahui bahwa mayoritas kader, bahkan hampir seluruhnya kader Partai Demokrat, apalagi kawula muda, itu mayoritasnya, bahkan kalau dari partai lain pun juga kawula mudanya banyak yang mendukung AHY untuk menjadi pimpinan nasional. Pimpinan nasional itu bisa juga presiden, bisa juga wakil presiden. Dan tentunya inilah suara daripada kader inilah yang kita himpun, yang kita tentunya menyusun strategi supaya semuanya ini bisa tercapai. Ya, setelah melontarkan wacana duet JK AHY dan Anies AHY di Pilpres 2019, Partai Demokrat kini menjajaki duet Prabowo Subianto dan Agus Harimurti Yudhoyono. Wacana ini muncul menyusul pertemuan Wakil Ketua Umum Demokrat Syarif Hasan dan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto kemarin malam. Sementara itu, Partai Keadilan Sejahtera mengaku terbuka jika Demokrat berkoalisi dengan Gerindra. Partai Demokrat dan Gerindra mulai menjalin peluang koalisi di Pilpres 2019. Pembahasan soal upaya koalisi tersebut dilakukan Wakil Ketua Umum

Dengan tokoh-tokoh lain dari partai lain. Di sisi lain, Partai Keadilan Sejahtera yang lebih dulu berkoalisi dengan Gerindra mengungkapkan.
Bahwa partainya bersikap terbuka jika Partai Demokrat berkoalisi dengan Partai Gerindra dan mendukung Prabowo Subianto.
Kepada Kompas.com, Wakil Ketua Majelis Syuro PKS Hidayat Nur Wahid pun mengaku optimistis.
PAN juga akan berkoalisi dan mendukung sosok pemimpin baru.
Sebelumnya, pada April lalu PKS dan PAN telah menyodorkan nama untuk mendampingi Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto di Pilpres 2019.
Akankah rencana Demokrat menawarkan AHY bakal mengubah peta koalisi?
Di antara Gerindra, PKS, dan PAN? Jawabannya akan kami ulas dalam dialog sesaat lagi. Baik, langsung saja kami membahasnya malam hari ini.
Bersama dengan Syarif Hasan, Wakil Ketua Umum Partai Demokrat. Pak Syarif, selamat malam. Terima kasih sudah hadir ya di Prime News malam ini. Kita sudah lama ini ya nggak ngobrol, Pak Syarif ya. Kemudian ada Agus Purnomo, Ketua Departemen Analisis Politik Bapilu.
Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif dari SMRC. Selamat malam, Mas Jayadi. Baik, langsung saja ke Pak Syarif untuk mengklarifikasi.
Jadi kemarin malam itu memang sebuah penjajakan normatif saja atau memang arahnya sudah hampir sama sehingga kemudian muncul apa namanya penjajakan duet, mencoba duet nama Prabowo Subianto dan Agus Harimurti Yudhoyono.
Ya, awalnya itu karena dari pihak Partai Gerindra ada utusan yang menghubungi saya.
Yang menginginkan bahwa Gerindra siap untuk berkoalisi dengan Partai Demokrat.
Oh, ada utusan dari Gerindra.
Ya, dan mempertimbangkan untuk kemungkinan AHY sebagai cawapres dari Pak Prabowo.
Itu putusan Gerindra ya ngomong gitu ya?
Ya, dan informasi itu saya sampaikan ke.
Ketua umum kami, Pak SBY.
Dan beliau sangat respons sekali dan mengutus saya untuk mendengar langsung bagaimana pandangan beliau tentang wacana itu.
Dan justru itulah saya tadi malam datang ke rumah dan menghadap ke beliau dan saya banyak mendengar apa penjelasan beliau.
Intinya bahwa memang Partai Gerindra berkeinginan juga.
Untuk berkoalisi dengan Partai Demokrat.
Dan tentunya kalau ingin berkoalisi tentunya kan ada beberapa hal yang harus dipertimbangkan.
Pertama, pihak Gerindra juga tahu bahwa Partai Demokrat itu sudah memutuskan bahwa sosok AHY yang akan diusulkan untuk menjadi capres atau cawapres.
Siapa pun kira-kira. Itu sudah fix Pak, pasti AHY harus ada di situ ya?
Berkoalisi dengan siapa pun.
Itu keputusan daripada Rapimnas Partai Demokrat.
Dan hampir semua kader itu mendorong tentang terlaksananya keputusan itu.
Nah, Pak Prabowo juga menyadari bahwa itu adalah suatu keputusan dari Partai Demokrat.
Dan di sisi lain Gerindra juga sudah memutuskan bahwa akan.
Pak Prabowo.
Sehingga beliau berpikir lebih bagus kalau pasangan ini diwujudkan.
Jadi apa yang dikatakan oleh utusan Gerindra ketika menghubungi Pak Syarif itu memang terkonfirmasi bahwa ada keinginan dari Pak Prabowo untuk menjadikan AHY sebagai cawapres.
Itu sudah fix belum kemarin dalam pertemuan kemarin?
Oh ya tentunya saya kan hanya sebagai utusan dari Pak SBY.
Dan justru itu Pak SBY mengutus saya ke menemui beliau.
Dan semua penjelasan beliau juga mengatakan bahwa mengapa Partai Demokrat dan Gerindra ini bagus kalau berkoalisi.
Karena ini untuk kepentingan bangsa.
Mari kita bangun bangsa ini karena dengan kondisi bangsa sekarang ini maka tentu kalau figur ini bersatu.
Partai ini bisa berkoalisi tentunya akan memperkuat barisan kita untuk membangun bangsa ini yang lebih besar.
Itu yang mengatakan siapa? Pak Prabowo atau?
Bagusnya di mana kira kira menurut Pak Prabowo antara dirinya dengan Mas AHY itu?
karena kalau bicara semua partai berkoalisi untuk membangun bangsa pasti semuanya begitu
Artinya berpotensi untuk menang.
Berpotensi untuk memenangkan pertarungan di Pilpres 2019.
Nah, Partai Demokrat sangat merespon sekali.
Saya sudah laporkan kepada ketua umum kami, Pak SBY.
Dan Pak SBY sangat merespon baik.
Walaupun belum memutuskan.
Belum memutuskan dan beliau akan melakukan evaluasi dan rapat rapat di internal Partai Demokrat untuk membahas hal ini.
Dan memang diwacanakan juga, direncanakan akan ada pertemuan.
Langsung oleh Pak SB dan Pak Prabowo.
Dalam waktu yang tidak lama ini.
Oke, karena memang pendaftarannya memang sudah dekat.
Tetapi kami pertemuan ini mungkin sekitar bulan minggu depan mungkin bisa.
Sudah akan ada pertemuan yang akan menjadi final ya.
Oke, katakanlah kalau saya tangkap dari Pak Syarif.
Intinya belum final, tapi itu bisa datang dari Demokrat.
Belum finalnya kan.
Tapi kalau Gerindra dari utusan dan terkonfirmasi melalui Pak Prabowo.
Memang keinginannya membuat Mas AHY menjadi calon wakil presiden.
Nah, sekarang saya tanya PKS.
Kalau ada keinginan Gerindra membuat apa menjadikan AHY menjadi calon wakil presiden.
Nasib 9 nama dari PKS itu bagaimana kemudian?
Artinya secara tidak langsung mengatakan, oh saya nggak ngambil dari PKS kan.
Nggak mungkin cawapres dua kan?
Jabatannya hanya satu.
Pertama begini, jadi ketika dulu kita diskusi di sini.
Pada masalah elektabilitas Pak Jokowi dulu ya.
Sebelum pilkada itu ya?
Kita menyatakan bahwa nanti hasil pilkada itu akan mempengaruhi dinamika politik.
Nah, salah satu yang kemudian penting.
Di geopolitiknya Jawa Barat itu kemudian calon yang menang adalah dalam tanda petik mendukung Pak Jokowi begitu.
Kemudian calonnya Demokrat kebetulan masih di bawah kita, Pak Deddy Miswar, double D ya.
Nah, kemudian di Jawa Tengah ini kita agak rumit karena Demokrat itu berkoalisi dengan PDI Perjuangan ya.
Di Jawa Timur itu walaupun kemudian situasinya susah ditebak juga.
Jadi sebenarnya dari sisi geopolitik itu belum ada perubahan.
Kalau kita justru menghitung, kalau pemilih kemarin Pak Deddy Miswar dan pemilihnya Pak Asik, itu sebenarnya pemilih yang sama.
Jadi jumlahnya 57%.
Sama persis dengan ketika dulu akhir itu atau hasil pemilu ya 2014 itu 60% 40%.
Jawa Tengah ini ada dinamika yang menaiknya suara Gerindra, PAN dan sebagainya.
Kemudian Jawa Timur masih juga tidak berubah menang kalahnya.
Karena popular vote, pilpres itu popular vote, tidak sebagaimana Amerika gitu.
Mereka tidak popular vote.
Karena popular vote itu kemudian maka popularitas itu yang penting adalah di tiga daerah ini.
Nah, saya kira perhitungan Pak Prabowo itu.
Saya kira begitu hasil.
Pilkada itu di Jawa Tengah dan Jawa Timur itu Demokrat aktor penting pemenangan di situ, itu menjadi pertimbangan Pak Prabowo.
Bagi kita juga tidak ada masalah saya kira.
Tetapi pada giliran berikutnya nanti kita itu akan ketemu dengan fenomena yang sama, personalisasi politik.
Jadi siapakah figur yang kemudian kalau dipasangkan itu paling mungkin untuk menang.
Kalau di PKS itu istilahnya Muktamad Rojih Fosu, yang probability menangnya paling besar gitu.
Jadi kalau misalnya beliau menyampaikan Demokrat ada harus Pak AHY, kita ada calon begitu.
Nanti tinggal kemudian surveyor akan menguji di survei.
Ini kalau dengan ini berapa, ini dengan ini berapa dan sebagainya.
Ketika kemudian sudah diputuskan, rutenya kemudian bagaimana?
Bagaimana kemudian pertarungan idenya dengan incumbent.
Incumbent punya seluruh data, seluruh kebijakan dan sebagainya.
Tetapi kalau challenger, problem dia itu adalah dia gimana caranya mengalahkan orang yang punya data lengkap dan punya kebijakan.
Nah, tantangannya di situ.
Jadi saya kira ini juga tidak mudah.
tetapi kemudian kita bisa menguji
Kemudian yang harus dilakukan oleh semua partai adalah menjalin komunikasi.
Kira kira mana di antara peluang pasangan itu yang bisa mengalahkan incumbent.
Saya kira Itu.
Tapi kalau mau berpikir secara apa namanya siapa yang elektabilitasnya paling kuat.
Itu kan artinya kan ketika koalisinya itu sudah apa namanya tidak punya tawar menawar dulu.
Maksudnya begini, ketika misalnya Demokrat, PKS bersama Gerindra atau mungkin bersama dengan PAN sudah sepakat menjalin koalisi.
Soal calon, soal nanti kita lihat surveinya siapa.
Itu mungkin terjadi apa yang Anda jelaskan tadi.
Tapi persoalannya kan Demokrat mensyaratkan.
Kalau misalnya bukan AHY yang ditunjuk.
Nggak mungkin karena AHY sudah putusan Rapimnas untuk dicalonkan baik itu capres ataupun cawapres.
Artinya kan menunggu itu.
Kalau seperti yang Anda kan nggak akan ketemu.
Sementara waktu sudah semakin dekat.
Termasuk PKS kan.
Kalau tidak dari sembilan itu apa nggak jadi koalisi begitu atau tetap jadi koalisi?
jadi pertanyaan seperti itu
Saya pikir mungkin nanti koalisi koalisi yang kita.
kan membangun koalisi
Membangun koalisi ini kan harus memiliki chemistry yang sama.
Dan harus saling respect ya bersama.
Sehingga pada saat kira kira bertemu koalisinya.
Maka akan duduk bersama.
Akan duduk bersama, tentunya referensinya adalah dari hasil survei.
Kalau ini berpasangan dengan ini bagaimana, tentu ada exercise.
Dan inilah bentuk kebersamaan dalam bentuk koalisi.
Sehingga berdasarkan fakta.
Nah, kebersamaan ini menunggu apa Pak?
Menunggu hasil survei muncul dulu.
Tentu ada hasil survei.
Tentu ada hasil survei.
Pertama adalah hasil survei daripada capresnya siapa yang paling tinggi.
Yang kira kira akan didukung.
Kemudian cawapresnya siapa yang paling tinggi.
Dilakukanlah exercise di antara tokoh tokoh koalisi.
Itu kan kalau misalnya koalisi terbentuk.
Baru kemudian artinya sama sama menahan diri dulu.
Kemudian lihat hasil survei siapa yang terbaik.
Kalau misalnya terpilih PKS,
Kalau terpilih Demokrat, Demokrat.
kan begitu pak
Sangat terbuka untuk berdiskusi.
100%, artinya masih bisa turun Pak.
Kalau kemudian ternyata surveinya tidak tinggi.
Kalau kita berbicara koalisi ya.
Tetapi kalau sekarang ini kan Partai Demokrat menetapkan AHY itu bukan hanya sekedar menetapkan.
Tetapi memang berdasarkan hasil survei dari beberapa lembaga hasil survei.
Bahwa posisi AHY itu memang tertinggi di antara semua calon calon.
Nah, justru itulah yang menguatkan.
Kami menjadi suatu kapital yang sangat kuat untuk mencalonkan beliau sebagai capres ataupun cawapres.
Nah, mengapa capres dan cawapres tergantung koalisi lagi.
Nah, kalau ada misalnya dari koalisi nanti beberapa partai itu dengan termasuk PKS.
Ternyata ada figur tokoh yang kalau dia sebagai capres tertinggi.
Nah, tentu kami harus mengakui itu bahwa oh iya tertinggi.
Jadi bukan harga mati ya?
Kalau kita maju itu kan objektifnya adalah menang kan.
Bukan hanya sekedar maju.
Dan inilah semangat koalisi yang kita bangun ya.
Kami sudah biasa terbiasa berkoalisi dengan PKS.
Dan semangat ini saya pikir persepsinya sama.
Baik, kita akan lihat analisa.
Penting.
Baik, kita tahan dulu ya. Kita harus break.
Kita juga lihat analisis dari SMRC Bang Jayadi Hanan.
Prime News akan segera kembali dengan ulasan.
Kita lihat analisis dari Bang Jayadi Hanan.
Kalau beberapa hari terakhir ini memang pemberitaan di berbagai media memang cukup agak ramai ya.
Cukup rame lah ya.
Kalau kita melihat soal langkah Demokrat justru sebenarnya.
Walaupun tadi itu sebenarnya diundang Gerindra, oke lah.
Tapi paling tidak nama AHY muncul beberapa hari berturut-turut.
JK AHY karena memang ada pertemuannya juga dengan Pak JK dan sempat dimunculkan oleh elit-elit.
Demokrat sendiri memasangnya di gadget begitu ya. Pak JK dan AHY. Lalu berkembang lebih lama lagi.
Nama Anies AHY, hari ini muncul Prabowo AHY. Anda melihatnya seperti apa ya langkah yang diambil?
Demokrat? Ya kalau saya lihat bukan hanya Demokrat, kayaknya koalisi non petahana katakanlah Belum. Non petahana, oke.
Koalisi juga sih, kubu non petahana katakanlah begitu. Kelihatan memang masih cair, masih mencoba.
Melakukan exercise di apa namanya menggunakan berbagai simulasi gitu. Nah, exercise itu.
Tentu untuk melihat bagaimana peta di tingkat elit, karena kalau peta di tingkat massa kan.
Sebetulnya sudah mulai ada kelihatan di tingkat masa pemilih gitu. Nah, mengapa
Ini masih cair karena ada dua soal kalau di kubu non petahana ini. Satu, kan pola koalisinya.
Terbentuknya itu bukan koalisi dibentuk dulu.
Baru menentukan kandidat. Kan polanya itu kandidatnya mana dulu baru kita berkoalisi. Setuju berkoalisi. Ya kan? Itu tadi berusaha saya tanya.
Ini pola yang terbangun. Pola ini memang membuat koalisi menjadi sangat cair. Menjadi sangat cair.
Kenapa? Kalau polanya tentukan kandidat dulu baru koalisi terbentuk, maka setiap partai akan mengajukan.
Coalitional goods tertinggi kan ada barang koalisi tertingginya itu adalah capres dan cawapres.
Gitu. Jadi setiap.
Setiap partai akan mengajukan. Akibatnya kemudian terjadi dipasangkan segala macam dan sangat.
Cair. Itu satu. Saya kira exercise itu akan terus berlanjut sampai ke ya menjelang 10 Agustus. Dengan
Pola yang seperti itu bisa terjadi tidak suatu saat malah nggak ketemu, akhirnya malah nggak.
Bisa mengajukan koalisi atau mengajukan calon misalnya dari kubu non petahana. Minimal non petahana.
Ada satu minimal, minimal. Dengan asumsi apa namanya, presidential threshold tetap ada ya, dengan asumsi itu. Kalau
Presidential threshold tiba-tiba nggak ada. Oh, berubah total itu ya? Total. Itu berubah total ya? Game changer, itu game changer minimal untuk putaran pertama. Nah, apa
Namanya faktor kedua yang menyebabkan koalisinya masih sangat cair atau belum terbentuk di kubu.
Non petahana adalah tidak ada satupun kecuali Pak Prabowo ya. Calon tidak ada satupun calon lain.
Termasuk calon wakil presiden itu yang elektabilitasnya dominan. Betul, AHY, Anies.

Misalnya yang mungkin bergabung dengan koalisi ini itu memang tertinggi, Pak. Di
Di cawapres. Betul. Tetapi kan 11-12 angkanya itu. Tidak misalnya AHY 35 misalnya. Lalu
Berikutnya Anies 20 misalnya. Enggak. Iya. Ternyata belasan lah masih. Belasan, belasan. Jadi papan atas itu kan ada AHY, Agus Nurmantyo, lalu Anies. Belasan, 11, 12, 13. Papan tengah calonnya Pak Agus, ada Pak Aher ya.
Terutama Pak Aher tuh yang 5, 6 di dalam.
Angkanya masih di situ.
Dengan demikian maka tidak ada satupun yang bisa mengklaim.
Karena itu tadi alasannya itu.
Nah, dengan demikian maka dia kemudian menjadi masih cair.
Tapi saya kira tampaknya Demokrat dan Gerindra mencoba menggunakan pendekatan baru.
Yaitu memang yang paling cepat untuk mengambil keputusan.
Itu apabila Gerindra dan Demokrat bersatu.
Kenapa? Kalau Gerindra dan Demokrat bersatu, partai lain nggak bisa bentuk poros.
Tapi kalau Gerindra sama PKS saja bisa satu kan?
Demokrat masih bisa.
Tapi kalau Demokrat sama Gerindra sudah bersatu, maka itu mengunci PKS.
Kecuali kalau PKB mau keluar gabung.
Bisa terbentuk dua.
PKS PAN PKB.
Jadi saya kira itu cukup logis.
Dan alasannya ada.
Jadi dari segi apa namanya, dari segi waktu, dari segi kecepatan pengambilan keputusan.
Itu bisa mempercepat pengambilan keputusan.
Yang kedua, dari segi ukuran besaran partai.
Itu memang logis kalau Gerindra duluan, nomor 2 Demokrat kan.
Urutannya gitu kan.
Nah, kita lihat bagaimana pendekatan itu.
Di level elit itu mungkin itu bisa mempercepat pengambilan keputusan.
Tapi memang masih jadi pertanyaan.
di level masyarakat
Agus kan nggak jawab tadi. Kalau.
Apakah kalau misalnya Demokrat, Prabowo, AHY wakilnya.
Bagaimana dengan PKS?
Tetap mau gabung atau enggak?
Tapi dugaan saya PKS tidak punya pilihan yang terlalu banyak.
Kecuali bergabung dengan kubu non petahana.
Kalau mereka bergabung dengan kubu Jokowi.
Mereka mungkin dimarahin sama pendukung pendukungnya.
saya kira begitu
Nah itu kayak gitu.
Bagaimana ini sebenarnya tanggapan dari PKS?
Artinya apakah ini bisa dianggap sebuah dalam tanda kutip ya.
Ancaman bagi PKS yang ingin menawarkan kadernya sebagai calon wakil presiden.
Karena ketika ada wacana duet Prabowo AHY.
Dan ini datangnya dari Gerindra bahkan ingin menjadikan AHY sebagai calon wakil presiden.
Itu tinggal narasinya.
Jadi pertama itu adalah.
Begitu person, setelah person berikutnya PR kita adalah ketika mendesain konten.
Karena itu nanti ada faktor penting yang kemudian.
konten itu maksudnya tawaran tawarannya apa kan
Ada aktor itu, tetapi ada faktor aktornya.
Nah, aktor utamanya.
Jadi salah satu konten yang penting itu adalah ketika kemudian misalnya reputasi dari masing masing ketika debat capres.
Debat capres itu mempengaruhi karena kemudian kita punya tim yang.
Saya kira kita semua partai punya tim.
Beliau punya tim yang kemudian di sosmed.
Begitu kemudian penampilan di survei.
Atau di debat itu tidak bagus.
Itu kemudian bisa mempengaruhi.
Nah, setiap orang punya track.
Debat publik maksudnya?
Ya, yang dulu debat capres, tracknya bagaimana.
Kemudian masing-masing kan orang ada penampilannya.
Kita bisa baca gimmicknya, kita baca analisisnya dan sebagainya.
Kita bisa bagaimana pertarungan wacana di antara.
Ini maksudnya mau menilai AHY ini begitu.
Dalam debat pilkada begitu.
Pak Prabowo, ada kemudian Anies, ada Aher dan sebagainya.
Mereka itu pasti akan di assessment secara personal.
Dulu juga pernah dilakukan oleh UI. Ya.
Assessment ini yang kemudian kita belum lakukan.
Pak SBY dulu di assessment 2004 ya.
Saya masih ingat itu.
Kemudian Pak Sarlito ada di dalamnya.
Ini yang kemudian langkah berikutnya.
Jadi pada saat hasil asesmen itu siapa yang paling bagus?
Dari situ kemudian akan mempengaruhi pengambilan.
Saya kira itu bisa dilakukan.
Tapi syaratnya Demokrat tidak pakai prakondisi.
Nah, itu tadi.
Demokrat kan pakai prakondisi.
Yaitu AHY menjadi cawapres.
Sudah ada keputusan Rapimnas.
Tapi yang dilakukan yang disampaikan Pak Agus.
Mungkin kalau Demokrat tidak pakai prakondisi.
Karena kan itu berarti kan mau mengakses.
Artinya berkoalisi dulu kan?
Berkoalisi dulu polanya.
Itu yang tadi saya tanyakan juga.
Artinya kan bagaimana Demokrat kalau seperti itu?
Kalau melihat figur.
Sekali lagi tentunya harus kita duduk bersama.
Inilah kondisi Partai Demokrat begini.
Masalahnya duduk bersamanya itu harus terjalin dulu kesepahaman untuk bersama-sama.
Baru membahas figur.
Ataukah cocok figurnya dulu baru duduk bersama? Kata Pak Jayadi tadi bahwa.
Bagi partai-partai non koalis, non pemerintah, petahana.
Ini dapat dipastikan mereka akan bagaimanapun kondisinya.
Tentunya ada kalkulasi tertentu dengan suatu kesimpulan bahwa.
Akan ada satu perasaan bahwa mari kita duduk bersama.
Nah, boleh saja, sah sah saja artinya Partai Demokrat itu membawa dengan argumentasi.
Kami mengusulkan ini karena hasilnya adalah ini.
Nah, tentunya pengujian ini kan harus betul betul objektif.
Dan dapat diterima oleh semua partai.
Nah, permasalahannya apakah diterima atau tidak itu kan menjadi hal yang berbeda.
Nah, tetapi semangatnya kan koalisi ini akan terbentuk adalah semangatnya bahwa ingin bersama sama.
Saya katakan ingin bersama-sama untuk menang pemilu Pilpres 2019.
Itu semangatnya di situ.
Apakah ini berarti memang sudah Demokrat agak kalau ke kubu petahana sudah tidak memungkinkan?
Justru ini kita kan berandai-andai kalau Gerindra dengan Demokrat.
Sekali lagi Partai Demokrat belum menentukan, belum memutuskan. Respon kami, respon dari ketua umum bahwa itu sangat bagus.
Ya, dan akan dipelajari, dievaluasi, dan akan diputuskan karena kita masih memiliki beberapa alternatif.
Baik, nanti kita akan kembali ulas ketika tadi sudah sempat disebutkan bagaimana posisi AHY dalam survei di Cawapres.
Dan juga bagaimana sosok yang lain di cawapres, begitu juga nama Prabowo di posisi capres seperti apa.
Tapi bagaimana kalau itu dipasangkan, apakah itu akan punya nilai yang berbeda?
Begitu ya, kita akan ulas setelah jeda berikut ini.
Ya, kalau kita lihat beberapa waktu terakhir ini seperti yang tadi saya ulangi ya, ada nama sempat dimunculkan JK AHY, Anies AHY, lalu pada hari ini atau sejak kemarin malam beredar nama Prabowo AHY.
Yang pada intinya sebenarnya ini kan berusaha untuk mencari calon lawan dari petahana ya, Joko Widodo yang entah dengan nanti dengan siapa begitu.
Tapi kalau dilihat beberapa nama apa namanya.
Kali pemasangan-pemasangan ini kan kalau tadi disebut AHY memang tertinggi untuk posisi cawapres berdasarkan survei SMRC misalnya.
Tapi kalau misalnya itu dipasang pasangkan, apakah itu bisa berubah nilainya? Belum tentu misalnya setinggi itu atau belum tentu serendah itu misalnya. Bagaimana?
Untuk sementara ini kan kalau Prabowo dipasangkan dengan Anies, Prabowo dipasangkan dengan Aher, Prabowo dipasangkan Gatot atau dengan AHY, kecenderungannya itu menurut saya akan mirip hasilnya.
Hasilnya akan mirip, oke.
Nanti kecuali kalau nanti terjadi lonjakan dari popularitas dari AHY atau Aher atau Anies.
Kan ini semuanya AHY itu masih popularitasnya masih di angka 65 sampai 70-an persen popularitasnya.
Apa namanya, demikian juga dengan Anies, demikian juga dengan Pak Aher malah lebih rendah lagi, di masih sekitar 50-an gitu kalau di survei SMRC.
Nah, seiring dengan berjalannya waktu mungkin itu bisa mempengaruhi. Kita belum tahu.
Tetapi kan kesemuanya kan berjalan.
Terus yang semua nama ini.
Sehingga ada kemungkinan popularitas juga sama meningkat.
Jadi tampaknya dipasangkan dengan siapa pun itu akan cenderung sama gitu.
Nah, saya kira memang.
Sama ini dalam konteks yang cukup kuat melawan petahana atau konteksnya cukup
Itu hal kedua ya.
Tantangannya adalah begini, pasangan non petahana tantangannya adalah pertama bagaimana mempertahankan suara Pak Prabowo pada tahun 2014.
Kalau solid itu, kalaupun solid padahal itu.
Karena itu perlu dicari calon yang mungkin bisa menyeberang.
Artinya bisa mencuri suara dari pendukung Jokowi.
Di situ nanti terjadi itu kalau itu perhitungannya bukan hanya soal siapa kandidatnya.
Nah, strategi ini bukan hanya soal elektabilitas, akseptabilitas.
Tapi yang saya sebut tadi, kalau bahasa Pak Agus, konten.
Konten itu bahasa saya coalitional goods.
Barang-barang koalisi itu adalah satu capres cawapres.
Nah, setelah itu kita bagi dua.
Memenangkan, barang-barang koalisi untuk memenangkan pemilu, barang-barang koalisi untuk menjalankan pemilu.
Menteri segala macam itu nanti.
Itu barang-barang koalisi untuk menjalankan.
Menjalankan hasil pemilu. Untuk.
Memenangkan pemilu apa barang-barang koalisinya?
Termasuk di dalamnya logistik.
Logistik ini maksudnya apa nih? Keuangan dan lain sebagainya.
Uang, ya sumber daya lain, sumber daya manusia segala macam.
Mungkin ya dibanding Demokrat.
Mungkin ya, Pak ya.
Tapi misalnya PKS bisa beranggapan sumber daya manusia PKS lebih kuat.
Misalnya struktur apa?
Mesin partainya lebih kuat.
Demokrat dengan pengalamannya 10 tahun menjadi penguasa.
Mungkin bisa berargumen juga infrastrukturnya kuat untuk memenangkan pemilu.
Plus misalnya ada sumber daya finansial yang mungkin cukup kuat misalnya.
Di sisi lain orang banyak menduga Pak Prabowo memerlukan tambahan kan.
Memerlukan tambahan kekuatan logistik gitu.
Nah, tinggal bagaimana kita menghitung.
Kalau misalnya katakanlah logistik menjadi penting.
Kalau kita anggap Pak Syarif Hasan ini punya logistik lebih banyak.
Dan itu penting juga digabungkan dengan Prabowo.
Maka lagi lagi itu bisa mengunci tuh.
Demokrat sama Gerindra mengunci koalisi.
Saya kira menyodorkan calon wapres itu saklek.
Tapi kalau sudah dipilih, mereka kan harus masuk ke order berikutnya.
Walaupun misalnya itu menjadi prakondisi koalisi?
Seperti yang Anda singgung tadi.
Misalnya saya mau berkoalisi kalau salah satu nama dari kader saya yang saya sodorkan diambil.
Begitu juga tadi Demokrat bilang begitu kan.
Dugaan saya yang prakondisi paling kuat itu nomor satu Prabowo.
Ada tingkatannya ternyata ya.
Jadi ketika Demokrat mengatakan kami harus AHY.
Maka derajat kekuatan apa namanya?
Dorongan itu lebih besar dibanding dengan.
Mengajukan 9 nama.
Setuju Anda begitu?
Ya itu, anu, saya kira setiap partai ada.
Atau masih melihat konten tadi?
Jadi masing-masing ada pengambilan keputusan.
Jadi setiap partai pasti akan mengajukan bargaining yang paling bagus. Paling bagus dulu.
Saya kira itu untuk bagian dari perebut konten dalam tanda petik.
Yang berikutnya itu adalah kalau di manajemen kampanye itu.
Pertama man-nya dulu.
Kita analisis, kita assessment, kemudian yang berikutnya itu message-nya.
Ceritanya bagaimana sehingga kemudian dia bisa menang ketika percaturan.
Melawan incumbent itu butuh satu hal yang tidak bisa dilakukan oleh kita.
Itu yang kemudian masuk berikutnya tentang.
Apalagi pemilik TV semuanya ke incumbent sekarang ini ya.
Saya kira tidak.
Kecuali CNN mungkin. Kecuali CNN.
Nanti kemudian konten tentang inilah yang kemudian akan dihitung.
Tapi begini, kalau misalnya itu setelah beberapa tahapan itu Anda lakukan.
Dan kemudian ketemu seorang figur yang pas siapa ya setelah analisisnya begitu ya.
Tapi ternyata koalisi dengan apa namanya mungkin yang punya sumber daya lebih besar tadi.
Menginginkan bukan figur yang hasil seleksi konten itu.
PKS tetap akan setuju atau tidak akan masuk koalisi?
Jakarta saya kira contoh yang bagus.
Tarik menarik dan sebagainya, ketemu juga akhirnya.
Tidak mungkin bisa dikalahkan.
Semua survei itu sampai kemudian ada survei yang kemudian merute memasangkan.
MSR juga, kemudian kawan-kawan yang lain.
Akhirnya ketemu kemudian gabungan antara satu sisi itu konten.
Satu sisi kemudian mesin, satu sisi message-nya cukup kuat. Jadi.
Tapi mulainya memang karena ini popular vote, itu mulainya dari person dulu.
Personnya itu harus cukup capable untuk kemudian berdebat ya, wacana dengan incumbent itu.
Untuk kemudian dia bisa menang wacananya dulu.
Ini sepertinya yang di garis bawah ini sosok yang di debat publik nanti cukup kuat ya.
Oke, nanti apakah ini menyinggung AHY?
Pak Agus ini bicara soal track record.
Oke, nanti kita ulas lebih lanjut ya setelah jeda.
Tetaplah bersama Prime News.
Kalau tadi yang apa ya saya kutip dari apa namanya Mas Agus bahwa yang sering digarisbawahi tadi lebih kepada sosok dan lain sebagainya.
Terus menyinggung menyinggung debat.
Ini figur AHY apakah mampu menjawab itu kira-kira?
Kalau misalnya kan tujuannya tadi untuk menang ya.
Ya, seperti kita ketahui bersama pengalaman di DKI, Pilkada DKI.
Pada saat itu kan Agus Harimurti sosok yang betul-betul fresh from the oven.
Seandainya saja pada saat itu pilkada dilakukan bulan Januari.
Mundur dikit maksudnya?
Enggak, dipercepat dikit, menang mutlak.
Jadi satu hal yang kami, salah satu hipotesa kami bahwa kami itu sebenarnya AHY itu di pilkada kemarin di Jakarta itu.
Itu menang karena ada prakondisi non teknis.
Ya, di dalam persaingan demokrasi ini.
Dan itu kami tidak bisa.
Ya, secara teoritis itu namanya ada faktor strategic voting.
Ada satu strategi yang betul betul tidak perlu dilakukan oleh pihak lain.
Salah satu contoh adalah saya sampaikan di sini bahwa H-1, kenapa kok seorang sosok yang bernama Antasari muncul tiba-tiba memberikan statement yang sangat mendegradasi suara.
Itu faktor non teknis yang dimaksud.
Itu antara lain loh. Ya.
Karena bagaimanapun juga.
Ini kan sosok yang diidentikan dengan sosok SBY.
Jadi saya katakan oke, itu masa lalu, pelajaran buat kami.
Tetapi sejak itu ahy itu sekarang ini dalam waktu satu tahun terakhir ini luar biasa.
Luar biasa meningkat kemampuannya.
Kemampuan komunikasi politik dan mengaspirasi masyarakat.
Dan wise nya itu sudah semakin.
Semakin penuh dengan pengalaman.
Ya, itu yang menjadi pelajaran buat dia.
Sehingga dalam setiap event apa pun.
Baik dalam diskusi.
Maupun dalam berhadapan dengan konstituennya.
Semakin matang ya.
ya semakin matang
jadi kalau bicara tadi disinggung singgung soal debat
Kalau perbicaraan sudah tidak perlu dikhawatirkan lagi.
Dan insya Allah kita lihat akan kita lihat hasilnya.
Dan kita lihat juga bahwa.
Memang ini perlu waktu.
Dan saya pikir satu tahun ini sudah cukup waktu buat sosok AHY.
Karena dia ini termasuk fast listener.
Dan luar biasa ya. Kita.
Saya mengikuti kalau dia berkomunikasi dengan rakyat.
Ya, histeria itu yang muncul ya.
Dan almost generasi muda ini sangat sangat responnya sangat luar biasa.
dan seperti kita katakan ya
Maksudnya secara figur nggak perlu diragukan lagi gitu.
Bagaimana PKS melihat ini?
Kalau misalnya ada tawaran seperti itu.
Seperti menyinggung juga yang disampaikan oleh Pak Jayadi.
Kalau misalnya Demokrat Gerindra bergabung.
Maka tawaran untuk PKS pilihannya tidak terlalu banyak lagi.
Kalau kemudian menanyakan soal sosok.
Tadi sudah dijawab oleh.
Apakah PKS sudah melihat apakah bisa bergabung?
Kalau memang keputusannya akhirnya Prabowo.
AHY? Ada.
Dinamika yang dulu di debat itu kecil.
Tapi itu teknis pemerintahan daerah.
Jadi tentang tim pengendali TPA atau TPU.
Itu kemudian kita ketemu sebuah pola namanya.
Jadi orang yang berpengalaman itu penting untuk dilibatkan di dalam konten perdebatan.
Tetapi kemudian ini harus belajar.
Prabowo.
Di dalam debat saat itu.
Ada dua sentimen penting yang kemudian kita kalah.
Yang keduanya TPI.
Yang itu kemudian di dalam debat kita itu.
TPID itu tadi ya.
Itu di dalam debat itu kemudian kita kalah jauh.
Pertarungan di sosmed itu kemudian kita petakan.
Akhirnya kemudian kita kalah jauh memang.
Jadi di retweetnya dan sebagainya.
Konten dan sebagainya di SNE-nya dan sebagainya.
Sampai akhirnya kemudian, waduh, kalah kita ini.
Sama juga dengan Jawa Barat sebenarnya kemarin.
Jawa Barat begitu kita berdebat itu menang.
Tetapi kemudian di lapangan ada sedikit kendala.
Jadi ketika kemarin dengan Pak Double D dan sebagainya.
Kita masih menang.
Dengan Ridwan masih menang.
Tapi dia figurnya satu kuat.
Nah, kita konten kuat tapi kemudian di lapangan ya.
Ada sedikit ini.
Saya kira ini hitung hitungan berikutnya.
Jadi ada faktor kemudian konten dalam arti itu di penguasaan dari masing-masing kandidat.
Itu bagian dari kualifikasi berikutnya.
oke pengalaman maksudnya
Yang berikutnya, yang keduanya itu geopolitik.
Dalam beberapa hal memang Demokrat itu punya kelebihan.
Tetapi saya kira mesin itu bagian.
Yang tidak terbantahkan dari semua mesin PKS itu.
Saya kira itu akan jadi semua hitungan.
Jadi masuk dalam variabel.
Ini dijawab langsung aja Pak Syarif.
Karena sebenarnya tadi arahnya itu soal pengalaman.
Kalau misalnya berkembang satu tahun cukup matang.
Tapi soal pengalaman itu penting dalam konteks debat nanti.
Karena berbicaranya karena kalau sudah dipasangkan.
Maka akan ada debat begitu.
Bagaimana kalau menghadapi hal seperti itu?
Ya, saya pikir ini menyangkut masalah knowledge ya.
Kemudian kemampuan untuk belajar.
Kemudian kemampuan untuk beradaptasi.
Itu akan menjadi sesuatu hal yang sangat penting.
Di dalam bagaimana untuk mereduksi yang dikatakan pengalaman yang bertahun-tahun.
Dan kami sadar hal itu.
Dan kita juga melihat bahwa.
Bagaimana orang itu beradaptasi terhadap lingkungan baru.
Kita bisa lihat latar belakang karir sebelumnya.
Kalau memang dia itu adalah karirnya dia hanya biasa-biasa saja.
Nah, tentu kita merasa khawatir.
Tapi kalau karir sebelumnya itu adalah sangat luar biasa.
Tentunya asumsinya bahwa dia akan banyak belajar lebih cepat.
Dan bisa mengakselerasi kemampuannya.
Saya pikir itu akan menjawab apa yang diragukan.
Kalau sedikit saya merangkum apa yang disampaikan oleh Mas Agus.
Itu sepertinya kurang lebih.
Salah satu kunci kemenangan dalam bersaing melawan petahana.
Adalah dalam debat nanti kayaknya.
Jadi melihat ngambil pasangan yang akan dimajukan ini.
Pasangan yang memang sangat menjanjikan ketika muncul dalam debat nanti.
bagaimana anda melihat ini
Karena memang yang dihadapi kan petahana.
Dia tidak hanya bicara secara teoritis.
Tapi dia bicara empirik.
Contoh ya, yang konkret.
Karena itu memang harus apple to apple paling tidak gitu.
Apakah ini bisa berarti yang mau disampaikan PKS itu?
Yang paling bagus itu memang orang yang berpengalaman langsung.
Tapi kan kondisi kondisi koalisi yang ada itu tidak bisa selalu ideal begitu.
Karena itu ya tinggal timnya aja.
Melatih kan gitu. Mendampingi terus menerus gitu.
Tapi saya mau menambahkan satu hal ya.
Tadi saya katakan kalau Demokrat sama Gerindra bergabung.
Itu bisa mempercepat keputusan pengambilan koalisi di sini.
Di kubu non petahana.
Dan dugaan saya kalau Demokrat sama Gerindra bergabung.
PKS saya kira tidak punya banyak pilihan kecuali ikut bergabung.
Tinggal bagaimana PKS memperoleh konsesi politik yang cukup.
Dari ikutnya bergabungnya itu ya. Nah, di
Di level elit itu pertanyaannya bagaimana dengan PAN?
Apakah itu akan membuat PAN balik lagi ke kubu Jokowi misalnya?
Sekarang kan kayaknya minimal.
Ada beberapa statement yang masih melihat membuka kemungkinan ke kubu petahana.
Nah, tapi ada hal kedua ya saya kira yang harus mereka hitung juga. Yaitu?
Di level elit memang Prabowo AHY mungkin selesai tadi persoalan tadi.
Tapi ada juga persoalan, harus dilihat juga persoalan di level massa.
Masa non petahana itu kalau saya sederhanakan adalah masa yang tidak puas dengan kepemimpinan Jokowi.
Yang tidak puas dengan kepemimpinan Jokowi itu.
Utamanya adalah termasuk di dalamnya elemen besarnya elemen yang disebut dengan elemen umat.
Yang antara lain diwakili oleh pemilih PKS misalnya.
Nah, kalau Prabowo AHY yang menjadi kandidat.
Ini kan orang bisa melihat ini elemennya elemen nasionalis.
Meskipun tidak sesederhana itu.
Apakah itu bisa diterima oleh kalangan umat di bawah?
Itu juga yang akan menjadi perhitungan.
Apakah kesepakatan elit nanti kalau seperti itu yang terwujud?
Bisa terkorelasi dengan.
Apakah itu tidak menimbulkan kekecewaan di bawah?
Ingat bahwa beberapa elemen umat itu sudah berpindah ke kubu Jokowi.
Termasuk yang sangat penting.
Dengan asumsi TGB tetap istiqomah di sana saat ini.
Maka kemudian pilihan di tingkat elit itu harus dihitung oleh.
Oke, kita tutup dengan dari apa namanya Pak Syarif Hasan terkait TGB.
Ini kan juga figur Demokrat ini ya.
Bagaimana soal kemudian pernyataan TGB yang mendukung Jokowi dua periode ini?
Apakah cukup mengganggu?
Tidak, karena kalau Rapimnas kan seolah-olah memunculkan hanya nama AHY.
Padahal nama TGB di kalangan masa tadi punya masa yang cukup signifikan.
Ya, kami melihat bahwa dari Demokrat itu adalah pandangan pribadi.
Dan tidak mengganggu sikap politik Partai Demokrat.
Dan kami juga yakin bahwa.
Tidak mempengaruhi perolehan elektoral nanti di 2019.
Sama sekali tidak.
Karena buktinya kami di NTB bisa memenangkan dengan bagus ya.
Pilkada di NTB.
Ya, tetap justru itulah, justru saya katakan perpindahan seseorang dari satu partai ke partai lain itu saya pikir itu hal yang sering di mana pun juga terjadi.
Pasti mungkin saya prediksikan bahwa tidak, gerbongnya TGB itu tidak akan ada yang ikut ke.
Gerbong suaranya maksudnya gitu ya.
Pastikan Anda memastikan seperti itu.
Dan yang menjadi juga satu perlu disikapi juga bahwa memang sampai saat ini Partai Demokrat juga belum menentukan.
Apakah akan bergabung dengan petahana ataukah.
Ataukah kita membentuk poros baru.
Insya Allah minggu depan kita akan.
Dari pembicaraan yang sudah mengarah ke sana.
Menjadi cair lagi.
Tapi inilah dinamika ya menjelang pemilihan presiden sampai nanti bulan Agustus baru memang baru diketahui siapa yang pasti akan berhadapan dengan petahana Joko Widodo.
Ahy baru bisa mencalonkan tanggal 10 Agustus.
Karena sebelum itu usianya belum.
Oke, baik. Nanti kita akan lihat di beberapa episode Prime News yang lain, kita akan mengulas lebih lanjut.
terima kasih sementara ini
Pak Syarif Hasan, terima kasih Mas Agus Purnomo dan Bang Jayadi Hanan. Selamat malam.
Cnn Indonesia Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut.